Apa kabar? Kok bisa ketemu di sini?
Baik, aduh, senang sekali bisa ketemu kamu lagi.
Iya, kebetulan sekali.
Kan tante kenalin nih papa.
Selamat siang, Pak.
Oh ya, senang ketemu dengan Bayi yang lagi kamu kandung. Jadi aku minta, begitu kamu keluar dari rumah sakit ini, kamu.
Kerja kamu dengan Putri Ayu Kosmetik. Pa. Sayang.
Kayak kamu gimana? Udah baik kan? Eh, kok malah diperban kamu?
Iya, kemarin dicek sama dokter.
Dan harus diperban aja sih, Pak.
Sudah dikasih salep dan alhamdulillah sekarang udah membaik.
Aku seneng loh papa ke sini.
Ini bener udah baikan?
Papa ke sini tuh papa mau ngajakin kamu.
Aku kemarin udah ke makamnya Nindi, Pak.
Aku ke makam Nindi pasti hari ulang tahunnya dia.
Pas sampai sana makamnya Nindi udah rusak.
Ada orang yang rusakin makamnya Nindi.
Dan aku nggak tahu siapa yang ngerusakin, tapi.
Sakit hati aku, Pak.
Kenapa makam Nindi dirusak?
Siapa yang melakukannya?
Papa juga mau lihat nih sekarang.
Nanti kita rapiin sama-sama ya.
Udah, gak usah nangis lagi. Udah dong, udah.
Udah, Papa di sini. Papa di sini ya.
Tapi aku minta izin dulu sama Mas Al ya.
Udah tenang, biar papa yang telepon Al.
Al, yuk, Mama udah siap?
Kamu lagi sibuk?
Oh, enggak.
Ini papa mau ajak Andin pergi sebentar.
Oh, boleh, boleh, boleh.
Ya, nggak lama kok, nggak sampai malam ya.
Boleh dong, masa nggak boleh.
Yaudah, aku ambil tas dulu sebentar ya.
Udah cantik cucu.
Cantik banget sih anak papa.
Ini anaknya cantik.
Cantik sekali, cantik sekali. Mau ke mana?
Mau pergi ya?
naik ke rumah ya sus
Siapa yang tega ngelakuin ini?
Nisan ini emang salah sih.
Jelas-jelas Nindi ulang tahunnya November.
Tapi ditulisnya bulan 9.
Aku juga gak tahu, Pak.
Nanti papa minta penjaga makam.
Untuk beresin makamnya Nindi ya.
Nanti kita ganti juga.
Papan nisannya jangan pakai kayu begini.
Biar nggak bisa dirusak orang.
Mama duluan aja ya. Al masih ada yang diurusin dulu di mobil.
Ya udah, Mama beli bunga dulu ya.
Oma mau ke mana?
Oma mau beli bunga dulu ya. Rena di sini sama papa.
Bisa-bisanya sih malah ketemu sama Andin sama Papa Surya di sini.
Apa kabar? Kok bisa ketemu di sini?
Apa kabar, Tan?
Baik, aduh, senang sekali bisa ketemu kamu lagi.
Iya, kebetulan sekali.
Kan tante kenalin nih papa aku.
Selamat siang, Pak.
Oh ya, senang ketemu dengan Bapak.
Tante ke sini sama siapa?
Tante ke sini sendirian?
Enggak, tante sama anak tante dan cucu.

Tante juga mau ziarah ke makam suami tante.
Telepon mereka.
Kok mama lihat mobil kamu pergi?
Iya, Mama mau kenalin kamu sama seseorang.
Nanti aja ya, Ma ya.
Ini aku mau nganter Rena ke kamar mandi.
Katanya kebelet pipis.
Nanti kamu kalau sudah selesai.
Langsung ke sini ya.
Yaudah, dah Ma.
Gimana tante, masih sakit?
Perut saya kebetulan sudah oke.
Dari semalam udah sembuh kok.
Alhamdulillah udah baikan. Udah baikan ya.
Sampai ketemu lagi, Andin, ya.
Siapa dia, Andin?
Aku juga baru kenal, Pa.
Aku ketemu juga di rumah sakit.
Sudah aman, Pak.
Terima kasih, Pak. Sama-sama.
Saya permisi dulu, Pak.